Baik, kita akan kembali bergabung dengan Bang Jusri dari JDDC, founder JDDC.
Bang Jusri sudah bisa mendengar suara saya?
Jelas sekali Mbak Tiffany, selamat sore.
Selamat malam Bang Jusri.
Oke, Bang Jusri, dari kondisi kecelakaan yang menimpa Vanessa Angel dan keluarga.
Kita lihat bagaimana kondisi mobil yang ditumpangi ini dalam keadaan ringsek bagian samping.
Dan juga bagian depan, kemudian menewaskan Vanessa dan juga suaminya.
Tiga korban dilaporkan dalam kondisi selamat namun terluka.
Analisa Anda sementara dari kasus kecelakaan ini, Bang Jusri?
Oke, seperti biasanya dalam sebuah kecelakaan walaupun tunggal ataupun tidak tunggal.
Ada empat faktor utama yang menyebabkan kecelakaan tersebut.
Dan bila mana salah satu faktor tadi tidak ideal, maka peluang atau margin keselamatan si pengemudi.
Atau penumpang akan turun.
Pertama adalah faktor manusia.
Kedua, faktor kendaraan.
Dan keempat adalah faktor cuaca.
Kita asumsikan ketiga elemen faktor-faktor lain dalam kondisi ideal.
Maka kita bisa duga ini adalah faktor manusianya.
Halo, iya, saya masih mendengarkan Bang Yusri.
Jadi kalau kita melihat di sini dengan kronologis pra kecelakaan.
Di mana ini perjalanan dari Jakarta dan kejadian di Jombang.
Maka perjalanan ini telah menempuh sekitar lebih dari 6-7 jam ya.
Jam perjalanan kalau dia ngebut begitu ya.
Nah, dalam kondisi ini, kalau kita tidak bisa mengatasi masalah fatigue atau keletihan,
Maka yang terjadi adalah konsentrasi kemampuan persepsi dari si pengemudi akan menurun.
Nah, penyebab-penyebab keletihan tersebut.
Bisa saja secara dapat digolongkan.
Dapat digolongkan kepada dua kelompok, yaitu satu keletihan yang disebabkan faktor fisik.
Ya. Kemudian ada keletihan kedua, keletihan mental.
Nah, keletihan mental ini kita nggak tahu nih, tidak terlihat.
Tetapi dia akan mengurangi kemampuan persepsi si pengemudinya.
Tapi kalau kita lihat dari perjalanan tadi.
Yang utamanya bisa saja keletihan fisik ya.
Keletihan fisik yang dialami si pengemudi.
Sehingga kemampuan persepsinya akan menurun.
Ketika kemampuan persepsinya menurun.
Respon dia dalam mencerna sesuatu yang masuk ke indera matanya dan telinganya.
Ini akan lambat direspon dengan motoriknya dia.
Sehingga sudah pasti dia gampang sekali hilang kendali.
Nah, dari cerita ya.
Ada. Kita juga nggak tahu, bisa saja kecelakaan ini disebabkan faktor keletihan mental.
Keletihan mental ini kita nggak tahu, misalnya bisa disebabkan oleh problem-problem perjalanan yang dialami si pengemudi.
Problem keluarga, problem keuangan.
Atau bisa juga selama perjalanan ini si pengemudi mengalami kecemasan.
Yang diakibatkan oleh situasi sekeliling di dalam kendaraan.
Misalnya dia tidak.
Biasa ngebut, dipaksa disuruh ngebut.
Atau dia tidak merasa nyaman dalam perjalanan ini, habis dimarahin atau apa, kita nggak tahu.
Jadi banyak sekali yang bisa menurunkan kualitas kemampuan konsentrasi si pengemudi.
Yang bisa menyebabkan kecelakaan.
Bang Jusri, dugaan sementara kan kecelakaan ini diakibatkan karena pengemudi atau pengendara yang mengalami kelelahan.
Kemudian dalam keadaan mengantuk.
kalau terlalu banyak ya
kalau terlalu banyak ya
Selain batas kecepatan, batas waktu mengemudi yang ideal atau paling aman dalam perjalanan jauh berapa lama?
Sebelum saya menjawab pertanyaan Mbak Tiffany, saya ingin menjelaskan berdasarkan data statistik yang ada di tol.
Di jalan tol di Indonesia, khususnya sepanjang Cipali, dan itu disampaikan oleh salah satu petinggi dari pengelola tol tersebut.
Akibat keletihan, itu pasti.
Nah, sekarang menjawab pertanyaan Mbak Tiffany, berapa jam? Beberapa jam ini sesuai dengan circadian rhythm atau jam biologis tubuh manusia.
Direkomendasi batas mengemudi di tol, maksud saya dalam perjalanan luar kota, itu maksimal 10 jam.
dengan melaksanakan pola pola istirahat.

Nah, pola-pola istirahat itu sesuai dengan rekomendasi maksimal setiap 2 jam perjalanan atau tanda-tanda keletihan itu muncul.
Kita harus berhenti untuk meribus atau merecovery keletihan atau stamina kita tadi. Setiap 2 jam kita harus berhenti.
Nggak usah tunggu 2 jam, begitu ada tanda-tanda keletihan, kita segera cari tempat berhenti di tempat yang aman.
Kalau di tol berarti di rest.

Jadi kita nggak perlu nunggu 2 jam, tapi kalau tanda-tanda keletihan itu muncul, langsung kita berhenti saja di tempat yang aman. Demikian Mbak Tiffany.
Oke, Bang Yusri, yang umumnya juga terjadi kan kadang waktu tempuh yang singkat ini justru ditempuh dengan kecepatan tinggi kan, kecepatan kencang.
Jadi semakin cepat melaju, kencangnya kendaraan, adrenalin pengemudi atau pengendara ini kadang-kadang ini juga ikut meningkat gitu.
Bagaimana berkendara yang tepat dalam kondisi ini dan apa saja?
Apa ya, kesalahan-kesalahan yang dilakukan oleh pengendara dalam mengemudi?
Oke, kalau kita bicara ini ada dua hal, yaitu mengenai kecepatan.
Kecepatan dalam bahasa safety, dalam bahasa behavior based safety driving, kecepatan harus sesuai kondisi.
Kondisi ini plural sekali.
Kondisi di manusianya, kondisi infrastruktur, kondisi traffic.
kondisi di manusianya kondisi infrastruktur kondisi kesehatan
Faktor itu tidak ideal, maka kita harus drive with the
Condition. Jadi kecepatannya kita harus turun.
Maksimal di situ 80 atau 100 katakan, atau 80. Oke.
Bukan artinya kita harus 80. Begitu kita mengalami keletihan atau cuaca, faktor cuaca jelek, maka kecepatan kita.
Harus kita turunkan mungkin di bawah 80.
Atau 60. Bahkan.
Misalnya ada kecelakaan.
Atau kemacetan yang macet. Kita
Bahkan tidak bisa memenuhi kecepatan yang
Terpampang di rambu-rambu. Mungkin.
Kita harus menurunkan kecepatan kita.
Sampai batas-batas kecepatan yang
Tol. Jadi kecepatan harus.
Disesuaikan dengan kondisi.
Pertanyaan yang kedua yang tadi.
Mbak Tiffany katakan tadi, yang ditanyakan.
Kesalahan yang bisa menyebabkan.
Kecelakaan. Pertama adalah.
Yang ada atau kondisi yang ada.
Gagal mengantisipasi ketahanan dia.
Stamina-nya, gagal dalam.
Dia atau gagal mengantisipasi.
Kondisi kendaraan yang dia kemudikan.
Saat ini. Atau dia gagal.
Mengantisipasi traffic di depan.
Itu orang-orang yang nyebrang dan lain-lain.
Ini semuanya konsepnya bukan.
Keterampilan, tapi lebih kepada.
Kognitif, kemampuan pengetahuan.
Orang bisa saja.
Mengemudi bertahun-tahun, tetapi.
Dia belum tentu mengerti. Dia.
Tahu tapi belum tentu mengerti.
Jadi harus dibangkitkan.
Diawali dengan pengetahuan. Kita harus
Sepakat, Pak, semua kita terampil.
Kalau sudah mengemudi 5-6 tahun.
Terampil sekali. Tapi pertanyaannya.
Apakah kita kompeten? Dan ini yang
Lagi semangatnya dibangun oleh.
Korlantas Polri untuk memberikan.
Kompetensi kepada para pengguna.
Kendaraan di jalan hanya.
Berangkat dari keterampilan semata.
Yang berangkat dari kebiasaan.
Tapi dari kompetensi.
Demikian, Mbak. Oke, jadi itu.
Yang harus jadi catatan juga untuk.
Mungkin sekarang semua yang menonton.
Ya, Connected malam hari ini.
Kalau bisa nyetir atau mungkin.
Sudah mengemudikan kendaraan.
Tahun, 10 tahun.
Atau belasan tahun, tapi belum tentu.
Kompeten ya, karena kompetensi itu yang.
Diperlukan ya. Tahu apa segala.
Macam yang terjadi atau apa yang
Harus dilakukan, disiapkan ketika
Berkendara di jalanan begitu ya.
Terima kasih Bang Jusri Pulubuhu.
Sudah bergabung dengan CNN.
Indonesia Connected malam hari ini.
Selamat malam Bang, sehat selalu.
Selamat malam, selamat malam, terima kasih.